Maraknya kabar bohong menjelang Pilpres yang bisa berakibat pada perpecahan antar anak bangsa.
Membuat sejumlah aktivis lintas agama di Kota Semarang, Jawa Tengah menggelar acara apel kerakyatan.
Acara dikemas dalam kegiatan seni dan budaya.
Sederhana dan juga murah.
Inilah suasana apel kerakyatan yang digelar sejumlah aktivis lintas agama di Kota Semarang.
Mengambil tema kemanusiaan, kerukunan, dan kebangsaan, acara apel kerakyatan ini dikemas dalam sebuah gelaran seni dan budaya.
Seperti monolog puisi, renungan kebangsaan hingga pameran seni rupa.
Ikut bergabung sebagai pengisi acara adalah beberapa seniman, tokoh agama, dan organisasi lintas agama.
Seperti Gus Durian, Keuskupan, Sanggar Tosanaji, pemuda Hindu dan Buddha, hingga penyandang disabilitas.
Mereka saling berbaur untuk menyamakan satu suara, yakni menjaga persatuan yang saat ini tengah goncang.
Dengan maraknya kabar bohong atau hoax menjelang pemilu 17 April mendatang.
Saya beri judul Apel.
Kerakyatan, merayakan demokrasi dengan sukacita.
Kita tidak mau terjebak dalam pertikaian dua kubu atau bahkan kubu ketiga golput.
Tapi kita merayakan demokrasi dengan sukacita untuk kerukunan, untuk kemanusiaan, untuk kebangsaan.
Kebetulan dari jurusan saya itu ada tugas.
Jadi sekalian di sini sekalian melihat-lihat.
Ada berapa banyak.
Terus kemudian lukisan-lukisan apa aja yang di sini.
Lukisan yang tertarik seperti apa, Pak?
Ini lukisannya Romo Budi.
Menceritakan seorang anak.
Sang anak itu sedang mencium kaki ibu.